Iya, mudah-mudahan aja Poma nggak marah-marah lagi.
Mudah-mudahan setelah ini.
Hantu ibu dan anaknya mengganggu warga sini lagi ya.
Biar usahanya Pak Umar bisa tenang dan baik lagi.
Kan kita udah kembaliin bonekanya ke sana.
Mudah-mudahan gak ada yang trauma lagi.
Beli boneka di tempat Pak Umar.
Benar ayah bukan?
Kalian kenapa sih lama banget buka pintunya?
Lagian tuh pintu depan pakai nggak ditutup.
Soalnya tadi ada hantu.
Tadi.
Depan rumah ada hantu ya, Bel.
Piraku lah hantu apa sih?
Itu kayak suaranya Ali deh ya.
Iya, kayak suara Ali.
Jangan-jangan Ali ada.
Ih, barudak.
Iya, misalnya itu.
Bella, April, ayo gawat ikut aku.
Udah nggak usah banyak tanya.
Boneka apa hubungannya?
Udah banyak tanya buruan gaswat.
Tuh, lihat tuh.
Pohon bonekanya jadi kayak gitu?
Kok bisa jadi kayak gitu sih?
Aku nggak ngerti.
Pas lihat udah kayak gitu.
Kita cek ke sana yuk.
Enggak.
Kita di sini aja.
Kali juga di sini aja ya temenin kita.
Udah deh, Li, nggak apa-apa. Kamu temenin mereka aja.
Kita berdua bakalan ke sana.
Kalian tega banget sih ngebiarin Apli sama Bella ke sana berdua.
Jangan marah ya, jangan gangguin warga lagi. Hantu.
Iya, kita udah serahin yang kalian mau.
Jadi jangan gangguin kita lagi. Bel, sebenarnya.
Berat buat ngasih boneka ini ke hantu pohon boneka.
Sama, April. Tapi gak apa-apa demi ketentraman warga.
Kita harus rela ngasih boneka kesayangan kita ini.
Kita bangga sama kalian berdua, Bella, April.
Kamu udah mau ngelepasin ego demi kepentingan banyak orang.
Ya udah, sekarang mendingan gimana kalau kita pulang aja?
Eh, tunggu dulu. Sebelum kita pulang, ada satu hal yang kita belum kerjain.
Satu lagi apaan, Li?
Iya, Kak Bella, April, maafin aku ya.
Iya, aku juga minta maaf ya. Mungkin kemarin aku lapar.
Jadi aku marah-marah sama sebel sama kalian.
Adam, jangan salah. Adam kan juga sama kayak Mochi.
Nah, gitu dong, akur.
Cewek cuma.
Gara-gara boneka berantem.
Sotoy, Adam sotoy.
Soto enak tahu.
Yang penting kalian udah gak berantem lagi.
Jadi bisa main bareng lagi.
Ngapain ya? Si ibu ini, si ibu.
Heboh banget sih, bawa kampak segala Pak Umar.
Turun, turun.
Jangan halangi Bapak, Amir.
Ya Allah, Pak Umar.
Waduh, Pak Umar.
Bapak.
Malu dilihat orang, Pak.
Pohon merdeka ini sudah menghancurkan usaha Bapak, Mir.
Waduh, waduh, itu kenapa tuh?
Bahaya nih.
Kok main kampak?
Pak, Bapak bangun.
Bapak jangan terbawa emosi, Pak.
Pak Umar tenang.
Sabar Pak Umar, sabar.
Hei, jangan gitu dong, Pak.
Nyebut Pak Umar, nyebut.
Pak RT, jangan diem aja tuh.
Amanin Pak Umar.
Ya, Pak. Ayo, ayo. Jangan, Pak. Jangan, Pak. Minggir, Pak, Pak, Pak, Pak. Ini lho. Sabar, ya, sabar, Pak. Bang, Bang Dor. Lepaskan. Istighfar lho. Lepaskan. Lepaskan. Pak, Pak. Saya mau.
pak pak pavadis
Mau bikin pembalasan sama pohon boneka ini.
Malu ya. Ada Pak RT semuanya pada nonton Bapak tuh, Pak.
Bawa, bawa, Pak Hansip, bawa, bawa, bawa.
Kita keluar dulu, Pak, dari sini.
Banget ya Pak Umar.
Iya, mudah-mudahan aja Poma.
Nggak marah-marah lagi.
Mudah-mudahan setelah ini.
Hantu ibu dan anaknya.
Ganggu warga sini lagi ya.
Biar usahanya Pak Umar bisa tenang.
Dan baik lagi.
Amin. Mudah-mudahan aja.
Kan kita udah kembali.
Ngadain rumah lagi beli boneka di tempat.
Pak Umar. Amin.
Gua bilang kalau gua telat datang.
Kita telat datang.
Dibersihin sedikit kenapa?
Udah, sekarang gini ya, kita balik aja.
Ini kan waktunya kita untuk meronda.
Nah, kita berjaga-jaga.
Eh, tar dulu.
Ntar kalau kita ketemu setan gimana?
Makanya. Yaudah sekarang gini.
Mau ditebang apa kita biarin aja?
Lo tau sendiri tadi.
Gue ngeri dah. Kampak tuh, kampak.
Masa sih kita biarin aja?
Kalau kita sampai biarinin aja,
Berarti kita tuh miara setan.
Moh aku mah.
Emang ada yang jual?
Otakmu ya selalu mangan aja.
Terserah lu deh.